Lia, Mercy, kalian mau ke mana?
Ini Kek, Lia mau ketemu ibunya.
Mau ngasih lemper ikan.
Makanya sekarang kita mau ke rumah Om Fauzan.
Berikan ini pada penjaga rumah.
Jadikan ini sebagai bingkisan bersama lemper itu.
Masukkan ini ke situ.
Jangan lupa tunjukkan itu kepada siapa.
Saja yang menghalangi.
Ngendap-ngendap masuk rumah orang.
Enggak, ini bukan.
Bom. Gak percaya, lihat aja sendiri.
Koy.
kau lupa tidak
Setrikain baju dia sekarang.
Kamu ini apa-apaan sih, Li?
Kan kamu bisa setrika sendiri.
Masa gitu aja hitungan sih?
Udah, ayo sekarang setrikain.
Cepetan.
Ngapain coba dia ke sini?
Ranti gak boleh ketemu sama dia.
Bu, temenin dia pergi sekarang juga.
Katanya ibu disuruh setrika.
Ya udah, tapi dia mau pergi ke taman.
sekarang ibu harus temenin lia
Loh, kok dia ada di sini?
Bukannya tadi baru saja keluar.
Tuh, apa tadi aku salah lihat ya?
Duh, apa yang keluar bukannya Neng Lia?
Bi, Bu Rantinya ada?
Nggak ada nih.
Bu Rantinya keluar.
Pergi ke mana ya, Bi?
Loh, kok nggak tahu sih, Bi?
Kan Bibi tinggal di rumah ini.
Kayaknya tadi ke taman, Neng.
Kalau gitu saya titip ini ya.
Tolong dikasihin sama Bu Ranti.
Lia, apa-apaan sih?
Ngapain siang-siang ke taman?
Gak usah banyak ngomongnya, buruan dong.
Ibu nih capek mau istirahat.
Lia, tunggu dong, Lia.
Ibu capek, Lia.
Aduh.
Ibu! Bu! Itu ibu, Mer!
Itu kok cewek mukanya mirip sama gue sih?
Lo salah lihat kali, Li.
Mungkin gue salah lihat kali ya.
Tapi bener muka tuh kayak muka gue, Mer.
Kita kehilangan jejak ini, kita gimana dong sekarang?
Coba kita cari jalan yang di sini.
Tadi tuh mukanya sama banget kayak gue, sama persis.
Lia nggak mau telur kayak gini.
Apaan nih? Kuningnya tuh hancur.
Dia tuh maunya kuningnya bulat.
Lia, kan rasanya sama aja, Nak.
Kok sama aja sih, Bu?
Jijik tau gak sih ngeliatnya?
Kamu tuh keterlaluan tau nggak?
Kamu pikir ibu pembantu apa?
Tega-teganya kamu sama ibu begitu ya.
Kamu mau makan, mau enggak, terserah.
Ibu kok kayak gitu sih?
Jadi beneran ibu tuh gak sayang sama Lia.
Ibu pengen kalau Lia tuh pergi dari rumah ini. Iya.
Ibu sedih kamu pergi dari sini.
Tapi kalau itu mau kamu, terserah.
Ibu tuh pengen kalau itu pergi dari sini.
Kamu lebih baik pergi, nak.
Daripada di sini jadi anak kurang ajar seperti ini.
Sekarang kalau kamu mau pergi, silakan.
Kenapa dia tiba-tiba ninggalin aku gitu aja?
ini gak bisa dibiarin
sebenarnya ada apa ini
kenapa semua jadi kacau begini
ibu kenapa tuhan
Apa ini?
Bu, ini lemper ikan kesukaan Ibu.
Waktu Lia dapat lemper ini, Lia langsung inget sama ibu.
Selalu ingat sama ibu.
Bu, di mana pun Lia berada.
Rasa sayang Lia tuh selalu buat ibu.
Ibu juga sayang sama Lia.
Ibu juga sayang sama Lia.
Kok dia udah maafin aku ya?
Dasar perempuan lemah.
Dia pasti nggak tahan kalau aku pergi.
Ibu udah makan lempernya belum ya?
Ibu seneng gak ya?
Sama lempernya.
Apa ibu udah baca suratku?
Apa ibu juga kangen sama aku?
Enak banget.
Ibu suka. Makasih ya.
Apaan sih lemper, lemper, lemper.
Eh, kebetulan juga ada ibu.
Nih, Lia mau pergi.

Tolong sikatin dong, kotor. Tadi kena becek.
Lia.
Kan kamu bisa suruh Bibi.
Ya, tapi dia maunya ibu yang bersih, cepetan dong.
Tapi Lia, kan kita mau sarapan bareng.
Suruh bibi aja ya.
Sarapan, sarapan, sarapan bareng apaan sih? Nggak penting tau nggak?
Udah sekarang cepetan bersihin.
Lia, baru kemarin kamu begitu baik sama ibu.
Kenapa sekarang kamu berubah lagi, Nak?
Masa dia ngerjain Mama Ranti lagi?
Iya, Pa. Papa kalau nggak percaya lihat aja sendiri.
Yaudah, Papa ganti baju kerja dulu ya. Nanti Papa nyusul ke sana.
Hei, bangun. Hah? Lo ngadu sama bokap lo, hah?
Lepasin nih ya.
Ya, Juwita, kamu nggak apa-apa?
Ada apa sih?
Gimana kalau Fauzan benar-benar mecat aku?
Apa aku keterlaluan ya?
Dengan aku kurang ajar sama kamu, pasti Ranti makin benci sama Lia.
Ya, saya senang kalau rencana ini berhasil.
Tapi ingat Nyi, jangan keterlaluan sama Ranti.
Saya kan pernah bilang sebelumnya.
Oke, saya bakal turutin kemauan kamu.
Saya akan kasih komisi yang besar kalau rencana ini berhasil.
Hartamu akan pindah ke tanganku.
sampai jumpa lagi
di video selanjutnya